Ibu cepetan dong, makanannya mana sih?
Lapar nih Lia.
Iya sebentar Lia, ini ibu ambilin.
Hah, lama banget sih.
Kamu tuh harusnya kalau makan tuh di ruang makan.
Gak baik tau.
Apaan sih ibu nyuruh-nyuruh?
Seruan gini dong sambil nonton, masa nggak boleh sih?
Sambalnya kurang deh.
Lia, kamu ini apa-apaan sih?
Tenang saja, Fauzan.
Kamu pasti suka caraku.
Mengatasi semua.
Kita punya tugas baru.
Dengar Papa, Li. Dengar.
Tolong aku.
Woi, cari mati lo.
Papa mau di mana, Pa?
Tenang saja, Fauzan.
Selama aku membantumu, kamu akan selalu menang.
Itu kan Tante Ranti.
Apa kabar, Mer?
Tante seneng ketemu kamu, Mer.
Aduh, coba lihat.
pasti dia senang ketemu tante ranti
Lia pengen ketemu aku.
Setiap hari kan dia ketemu aku.
Ngapain sih Mercy sama Tante Ranti?
Dia kan ada di rumah.
Tante pulang yuk.
Papa udah nungguin nih. Yuk.
Tapi Papa udah nungguin.
Nanti Papa marah loh.
Ketemu, Tante.
Lia tuh kangen.
Lia kan ada di rumah, Mer.
Semuanya gimana?
Setiap hari kan dia ketemu sama gue.
gue.
Ya Allah, lindungi aku ya Allah.
Jangan biarkan aku mati di sini.
ini ingin tidur
Ya Allah, lindungi aku ya Allah.
Jangan biarkan aku mati di sini.
Bisa-bisanya nggak berhasil.
Papa, Papa kenapa-napa kan, Pa?
Kenapa kamu ada di sini?
Kok Nyai takut sama kakek tadi?
Ini kenal sama dia. Siapa sih dia?
Nyi kenal sama dia?
Kalau sampai Fauzan tahu aku takut.
Bisa-bisa dia nggak percaya lagi sama aku.
Nggak ada hubungan.
Aku cuma gak mau cari masalah.
Tadi gue ketemu sama ibu lo.
Hah? Yang benar?
Terus ibu gimana, baik-baik aja kan?
Dia sehat-sehat aja kan?
Apa dia baik-baik aja?
Apa dia sehat?
Iya, tadi gue tuh ketemu di jalan.
Nah, baru aja gue pengen ngobrol banyak sama ibu lo.
Tapi ibu lo ditarik pergi tuh sama si Juwita.
Masa tiap hari katanya dia ketemu sama lo?
Padahal kan Lia ada di sini.
Alah, palingan Mercy.
Banget. Atau mungkin Mercy udah lama kali nggak ketemu sama Lia. Makanya Mercy ngomong kayak gitu.
Soalnya Mercy nggak tahu kan kalau Leo udah ketemu Tante Ranti.
Iya sih, bisa juga ya.
Ibu! Ibu cepetan dong, makanannya mana sih? Lapar nih Lia.
Iya sebentar Lia, ini ibu ambilin.
Hah, lama banget sih.
Kamu tuh harusnya kalau makan tuh di ruang makan, bukan sambil nonton TV begini.
Gak baik tahu.
Apaan sih ibu nyuruh-nyuruh?
Seruan gini dong sambil nonton, masa nggak boleh sih?
Sambalnya kurang deh. Tambahin lagi dong.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu kan bisa ambil sendiri.
Ibu kenapa sih protes-protes?
Ibu mau ah Lia pergi dari rumah ini sekarang?
Tadinya tuh keterlaluan banget.
Nanti Ranti bisa-bisa curiga kalau gitu.
Ini juga demi kebaikan kamu, Fauzan.
Semuanya rencana kita kan?
Nyai jangan nyiksa Ranti secara fisik dong.
Nyi lihat kondisi kesehatannya kan lagi nggak bagus.
Saya nggak mau nanti kesehatannya makin memburuk.
Kalau itu emang kamu mau.
Kamu kan bosnya di sini.
Nyi ngerti kan maksud saya?
Nyi harus tahan diri.
Saya harus pergi dulu.
saya ada meeting
Makanannya tumpah tuh.
Ayo dong cepetan beresin.
Ibu nggak tahu ya ada apa sama kamu ya.
Cuman ibu gak pernah ngajarin anak ibu jadi kurang ajar kayak begini.
Ada apa sih sama kamu, Li?
Lia gimana tuh?
Enggak, udah gak apa-apa kok.
Kok kamu masih nangis?
Dia masih ngasirin kamu?
Gak ada apa-apa kok.
Enggak ada apa-apa.
Semua baik-baik aja.
Aku nggak bisa ceritain semua ke Fauzan.
Nanti dia bisa usir Lia.
Bukan gitu, Ran.
Aku pengen kamu jujur.
Aku nggak pengen kamu ada apa-apa.
Ya kalau emang Lia masih kasar sama kamu, ya kamu bilang aja ke aku.
Enggak ada apa-apa kok, bener.
Baguslah kalau gitu.
Aku istirahat dulu ya.
Apa yang terjadi sama Lia?
Kenapa dia tega menyiksa aku begitu?
Aku juga nggak bisa membiarkan Lia diusir sama Fauzan.

Apa-apa, Mbak?
Ini dagangannya ya, Mbak ya?
Li, gimana kalau misalnya lempernya kita bayarin aja?
Mbak, kita beli aja ya lempernya.
Nih, Mbak.
Lia bawain oleh-oleh buat ibu.
Lemper ikan kesukaan ibu.
Ya kok baik banget sih.
Iya, sama-sama, Bu.
Ibu gue tuh seneng banget.
Sama lemper ikan.
Dikasih aja dia udah setengah mati.
Gimana kalau misalkan sekarang kita cari ibu lo?
Abis itu kita kasih deh lempernya ke dia.

nah ini diaingsu
Gue bisa ketemu.
sekarang rautet points aja dong ibu